Di tengah pandemi banyak sekali pelonggaran yang rasanya mungkin mirip sekali dengan kondisi sebelum pandemi.
Dan untuk membahas soal meraih kemenangan di hari Idul Fitri ini sudah terhubung bersama kami.
Taufik Damas, Wakil Khatib Suriah PWNU DKI Jakarta.
Assalamualaikum, selamat pagi Pak Taufik, apa kabar?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, alhamdulillah kabar baik Mbak Mas Bram dan Mbak Anita.
Baik, sudah sahur ya, Pak?
Sudah, tadi habis sahur.
Baik, ini luar biasa sahur, insya Allah hari terakhir begitu bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected Ramadan.
Nah, Pak Taufik, kalau kita bicara soal insya Allah esok atau lusa begitu.
Tapi kita mulai Ramadan kemarin kan dengan adanya perbedaan ini, Pak.
Tanggal mulai. Ada yang mulai tanggal 2 kemarin, ada yang mulai dengan tanggal 3.
Dan kita belum tahu juga apakah Idul Fitri nanti akan bersamaan di tanggal 2 atau tanggal 3.
Nah, walaupun kemudian ada perbedaan, bagaimana Pak kita bisa memaknai kemudian perbedaan yang ada?
Akhirnya ini tidak mengurangi esensi dari kemenangan itu sendiri, Pak Taufik.
Baik, soal perbedaan awal dan Ramadan itu.
Bagi saya dan saya juga menghimbau kepada semua umat Islam.
Nggak usah terlalu dipermasalahkan.
Yang mulai tanggal 2 atau 3 sama.
Artinya kalau tanggal 2 nanti kita Idul Fitri, berarti yang memulai lebih awal.
Yang memulai belakangan puasanya 29 hari.
Dan bulan Hijriah itu memang kadang 30 hari, kadang 29 hari.
Jadi nggak masalah.
Nah, soal kemenangan itu kan sebetulnya logika sederhana.
Karena kita sudah melaksanakan ibadah puasa satu bulan penuh di bulan Ramadan.
Nah, di Idul Fitri itu mereka yang berpuasa rayakan ya kegembiraan dengan Idul Fitri.
Yang ketika itu kita sudah berbuka, sudah tidak puasa lagi.
Tapi sebetulnya kemenangan yang hakiki itu adalah.
Orang yang berpuasa itu harus menjadi orang yang bertakwa.
Sebagaimana pesan Al-Quran, ayuhallazina amanu.
Siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman,
Wajibkan kepada kalian berpuasa.
Sebagaimana orang-orang sebelum kalian.
Agar kalian menjadi orang yang bertakwa.
Jadi kemenangan itu harus dibuktikan dengan ketakwaan.
Dan takwa itu secara sosial ada tanda-tandanya.
Apa tanda-tanda takwa itu?
Yang pertama adalah.
Yunfikuna fis sarra'i wad dharra, yaitu orang yang memiliki kedermawanan hati.
Orang yang mampu mengontrol emosi.
Mudah memaafkan orang lain.
Dan yang keempat,
Allahu yuhibbul muhsinin. Allah mencintai orang-orang yang selalu berbuat baik.
Orang yang bertakwa itu selalu gemar berbuat baik.
Kalau kita merasa menang.
Telah melaksanakan ibadah di bulan Ramadan ini.
Maka kita harus melihat tanda-tanda yang ada empat ini.
Apakah kita sudah memiliki kedermawanan hati?
Mudah memaafkan orang lain.
Juga selalu gemar berbuat baik.
Nah, kalau empat tanda ini sudah ada pada diri kita,
Maka kita sudah meraih kemenangan.
Dan itu harus dibuktikan secara sosial.
Nah, kalau untuk memaknai kemenangan tadi.
Secara ciri-cirinya sudah ada gitu ya.
Untuk ketakwaan tadi.
Nah, tapi kita ini kan merasa menang karena melawan hawa nafsu ya, Pak.
Lalu bagaimana kita seharusnya memaknai kemenangan ini?
Kalau kita lihat nih sekarang.
Menjelang hari kemenangan.
Macem-macemnya terlalu banyak gitu ya.
Kayak beli baju baru.
Siapin makanan yang banyak banget.
Mau mudik dan lain sebagainya.
Bagaimana kita memaknai kemenangan ini agar esensi bertakwanya itu tetap ada gitu, Pak?
Karena kita kan punya budaya yang memang unik dibanding kaum muslim di negara lain.
Jadi di Idul Fitri di negara kita ini kan ya memang selalu diramaikan dengan.
Belanja baju baru.
Menyediakan makanan yang lebih dari biasanya.
Kemudian mereka yang mudik juga ya mudik dengan konsekuensi mengeluarkan biaya yang lebih besar.
Dan itu sebetulnya tidak bertentangan dengan makna kemenangan.
Tengah gegap gempita itu ya tetap empat tanda yang tadi sudah saya sebutkan.
Itu harus dijadikan pegangan.
Silahkan kita itu merayakan kemenangan.
Merayakan Idul Fitri dengan itu semua.
Esensi dari kemenangan.
Kemudian mudah memaafkan orang lain.
Nanti Lebaran kan kita saling memaafkan.
Dan kita tidak satupun di antara kita yang tidak punya dosa.
Maka saling memaafkan itu adalah hal yang sangat baik.
Dan yang terakhir adalah mudah.
Selalu gemar berbuat baik.
Jadi oke, budaya kita kita lakukan.
Daya itu sudah.
Dan itu tidak bisa dikontrol, apa istilahnya, dibatas-batasi.
Tapi di sisi lain.
Tetap substansi dari kemenangan itu tetap kita perhatikan.
Ketika kita bicara apa ya tadi.
Bapak bilang esensi dari sebuah kemenangan itu kan tetap harus dipertahankan.
Hari ini kita fokus pada mudik, sesuatu yang 2 tahun lalu.
Ini agak susah.
Ketika kita berangkat.
Kita sudah niat nih.
Tapi di jalan ternyata panas.
Beberapa orang biasanya menggunakan kata.
Saya lagi musafir.
kita harus mengatasi
kita harus mengatasi
Untuk bisa tidak berpuasa.
Bagaimana kemudian kita tetap bisa fokus?
Tetap bisa istiqomah dalam ibadah Ramadan ini.
Karena di dalam Islam itu kan.
Dalam hukum fikih.
Kalau kita sedang bepergian.
Dan kita kemudian tidak puasa.
Memilih tidak puasa.
Ada dua yang membuat orang itu boleh tidak puasa.
di dalam al qur'an
itu boleh tidak puasa
di dalam al qur'an itu dijelaskan
yang kedua adalah
Sedang bepergian.
Apalagi kalau jaraknya jauh.
Dan bukan cuma jaraknya jauh.
Tapi masakot juga.
Masakot itu dalam artian.
Mengalami sesuatu yang sangat memberatkan.
Dan lain sebagainya.
Dalam kondisi seperti itu.
Orang boleh tidak berpuasa.
Tapi itu artinya dia berhutang.
Nanti selesai Ramadan.
Dia wajib membayar hutangnya itu.
Kalau memang memilih tidak puasa.
Karena jaraknya jauh.
Dan lain sebagainya.
Dan lain sebagainya.
Kalau orang mengerti ilmu agama.
Dia akan ya tetap bisa mempertahankan substansi.
Dari apa yang harus dia petik.
Dari menjalankan ibadah di bulan Ramadan ini.
Mau melakukan euforia apa pun.
Terkait dengan menjelang Idul Fitri.
Maknanya tidak hilang begitu ya.
Ini juga menjadi pertanyaan banyak orang ini Pak Taufik.
Ketika setelah Ramadan.
Biasanya orang suka agak lupa-lupa sedikit lah.
Meneladani makna kemenangan yang sudah kita perjuangkan sebulan ini.
Tapi seperti apa?
Memang kita pertama harus konsisten.
Dan yang kedua.
Memang harus belajar terus menerus.
Sabar itu harus belajar sabar.
Rendah hati itu harus belajar rendah hati.
Keramahan itu harus kita paksa agar kita menjadi orang yang ramah.
Kedermawanan itu ya harus kita paksa agar kita menjadi orang yang dermawan.
Bulan Ramadan kemarin itu adalah tempat di mana itu menempa diri.
Orang di bulan puasa itu dalam kondisi lapar.
Biasanya orang dalam kondisi lapar itu gampang marah.
Di bulan Ramadan itu kita dalam kondisi lapar.
Kita berusaha untuk selalu mengontrol emosi kita.
Kalau ketika lapar kita mampu mengontrol emosi.
Tidak mudah marah dan tidak gampang tersinggung.
Maka dalam kondisi tidak lapar.
Itu harusnya kita menjadi orang yang lebih mampu mengontrol diri.
Dan semuanya itu adalah menggunakan atau melalui proses.
Yang memang harus kita bentuk dalam kepribadian kita.
Melakukan internalisasi.
Intinya harus tuntas pada diri sendiri dulu begitu ya.
Dan juga itu dia tadi ya.
Harus tetap bisa kita pertahankan yang namanya ketakwaan yang kita raih gitu ya.
Selama bulan suci Ramadan.
Terima kasih banyak Bapak Taufik Damar.
Selaku Wakil Katib Syuriah PWNU DKI Jakarta.
Sudah berbagi bersama CNN Indonesia Connected Ramadan hari ini.
Semoga puasanya hari ini lancar.
Dan juga amal ibadah kita.
Bulan suci Ramadan juga diterima ya.
Sekali lagi terima kasih.
sehat selalu mbak
Waktunya.
Mas Bram, Mbak Anita, sehat terus.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.